Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Maggie Kalista, kita akan mempunyai anggota dewan yang baru besok hari, periode 2011.
Tentunya mereka ini akan dilantik pada esok hari ya.
Iya, benar sekali Heranov.
Dan masa jabatan anggota Dewan periode 2014-2019 tinggal menghitung hari.
Selama 5 tahun ini, kinerja legislator Senayan terus mendapat sorotan.
Mulai dari bongkar pasang ketua DPR, rendahnya produktivitas membuat undang-undang,
Kemalasan hadir saat sidang hingga banyaknya anggota dewan yang terciduk KPK.
Waduh, melihat perjalanan selama 5 tahun ini ya Maggie ya.
Wajar jika harapan tinggi untuk perbaikan disematkan kepada anggota dewan yang baru.
Agar legislator Senayan tidak mengecewakan amat rakyat.
Namun bagaimana perjalanan politik legislator selama 5 tahun kemarin?
Berikut ulasan dari Rifana Pratiwi.
Masa kerja anggota Dewan periode 2014-2019 akan segera berakhir.
Dan selama 5 tahun ini beragam akrobat politik terus dipertontonkan.
Namun sayangnya kinerja legislator Senayan juga menjadi sorotan.
Bahkan Forum Masyarakat Peduli Parlemen memberikan label DPR ini merupakan yang terburuk.
Sejak zaman reformasi.
Bayangkan saja dalam 5 tahun mereka berganti ketua DPR sebanyak 3 kali.
Dan target legislasi terbengkalai.
Kemudian tingkat kehadiran di rapat-rapat dan juga di sidang paripurna sangat rendah.
Dan yang paling mengecewakan ada 23 anggota DPR RI periode 2014-2019 terseret KPK.
Kegaduhan politik langsung terjadi saat perebutan pimpinan MPR dan juga DPR.
Senayan terbelah dengan adanya Koalisi Merah Putih dan Koalisi Indonesia Hebat.
Pimpinan MPR dan juga DPR akhirnya disapu bersih oleh partai oposisi Jokowi.
Sidang paripurna berlangsung ricuh, hujan interupsi bermunculan.
Bahkan kedua koalisi sampai menggelar dua sidang paripurna berbeda.
masih ingat kasus papa minta saham
Masih ingat kasus Papa Minta Saham?
Pada tahun 2015, saat itu publik dikejutkan dengan bocornya rekaman pembicaraan.
Antara Ketua DPR RI Setya Novanto dan Direktur Freeport Indonesia Maruf Samsudin.
Setia mencatut nama Presiden Jokowi dan Wapres Yusuf Kala.
Mahkamah Kehormatan Dewan bersidang sampai akhirnya Setya Novanto mundur dari posisi Ketua DPR.
2016, bongkar pasang Senayan 1 kembali terjadi.
Setia Novanto kembali menduduki kursi Ketua DPR setelah melengsarkan Ade Komarudin.
Ade dicopot sepihak oleh Mahkamah Kehormatan Dewan karena dua kali melakukan pelanggaran sedang.
Awal tahun 2017, DPR mulai berseteru dengan KPK.
Akibat kasus korupsi KTP elektronik yang banyak menyeret anggota dewan.
Rapat dengar pendapat KPK dan Komisi Hukum berujung pengguliran hak angket.
DPR resmi membentuk panitia khusus angket KPK meski kritikan bergulir.
Di tahun yang sama, Ketua DPR Setya Novanto menggegerkan publik dengan akrobat politiknya.
Setelah KPK menetapkan dirinya sebagai tersangka.
Setnov kabur, dan drama tiang listrik serta bakpao membuat citra DPR.
Kian terpuruk.
Memasuki tahun 2018, Ketua DPR kembali berganti di jabat Bambang Soesatyo.
Meski Bamsoet berupaya memperbaiki kinerja dewan.
Nyatanya tingkat kehadiran legislator tetap rendah dan target legislasi undang-undang juga tidak tercapai.
Di tahun yang sama, DPR merevisi Undang-Undang MD3 untuk menambah tiga wakil ketua MPR.
Di penghujung masa kerjanya dalam sebulan.

Pembahasan rancangan undang-undang.
Bayangkan dalam 13 hari revisi Undang-Undang KPK disahkan.
Dan pemilihan calon pimpinan KPK dikebut hanya dalam waktu satu minggu.
Belum lagi DPR juga tetap ngotot untuk mengesahkan rancangan Undang-Undang KUHP.
Meski masih menuai polemik di masyarakat.
Tidak lupa mereka juga merevisi Undang-Undang MD 3.
Untuk mengakomodasi kepentingan politik.
Sembilan partai menjadi pimpinan MPR periode mendatang.
Melihat perjalanan selama 5 tahun ini,
Wajar saja jika harapan tinggi untuk perbaikan disematkan kepada anggota dewan baru.
Agar legislator Senayan tidak lagi mengecewakan amanat rakyat.